Baik, untuk mengetahui suasana Lahore pasca ledakan, kita telah terhubung dengan Duta Besar Indonesia untuk Pakistan, Iwan Suyudi.
Selamat malam waktu Indonesia Barat, Pak Iwan.
Selamat malam, Mas Indra.
Selamat malam, Indra. Baik, Pak Iwan, bagaimana Pak suasana di Lahore pasca ledakan sampai saat ini kita berbincang?
Ya, jadi sampai saat ini kota Lahore sebagai kota bisnis terbesar kedua.
Setelah Karachi, suasana agak mencekam dibanding hari-hari sebelumnya.
Dan pihak keamanan Lahore melakukan patroli dua tim setiap sektor.
Jadi sementara untuk lokasi kejadian.
Itu masih di-seal untuk keperluan penyelidikan lebih lanjut gitu.
Pak, kalau kita simak pernyataan Menteri Luar Negeri sebelumnya.
Begitu dipastikan tidak ada warga negara Indonesia menjadi korban peledakan bom di sana.
Tetapi masih terus mengupdate begitu informasi terkait data warga negara Indonesia di sana.
Informasi terakhir seperti apa, Pak?
Sudah memang fix dipastikan tidak ada warga negara Indonesia yang menjadi korban ataupun korban luka misalnya?
Sampai jam 5 kurang seperempat sore waktu Islamabad.
Kita belum mendapatkan atau belum memperoleh informasi.
Dan belum mengetahui adanya WNI yang menjadi korban luka atau korban meninggal.
WNI di Lahore sampai sekarang masih dalam keadaan aman dan baik.
Informasi itu kita juga peroleh dari WNI yang ada di Lahore.
Kita terus melakukan komunikasi dengan mereka.
Ya, artinya memang masih belum fix begitu Pak ya?
Ada atau tidak ada karena masih terus mencari informasinya.
Atau sudah dipastikan tidak ada sama sekali?
Memang kita mengatakan tidak ada sampai sekarang.
Tapi pada saat yang bersamaan kita terus mencari tahu.
Baik melalui rumah sakit.
Maupun melalui WNI kita yang ada di sana.
Kalau boleh tahu seberapa banyak warga negara Indonesia yang terdata
Begitu yang ada di Lahore, Pak?
Yang ada di Lahore, warga negara kita itu ada.
Ini yang data terakhir yang kita peroleh dari tadi pagi.
Karena kita terus update juga kan ada yang pulang, ada yang menetap.
Tapi sekarang ini ada 100.
Dan 73 santri.
Nah, santri itu terkonsentrasi di Raiwind.
Raiwind itu tempatnya kira-kira 1 jam dengan kendaraan darat ditempuh dari Lahore.
Dari keterangan media setempat begitu, Pak.
Sudah ada pihak yang mengklaim melakukan tindakan keji ini begitu.
Adakah ulasan yang disampaikan di media sempat misalnya Pak?
Baik cetak maupun elektronik misalnya.
Yang mengapa lokasi taman publik ini dan banyak anak-anak di sana menjadi sasaran, Pak?
Kalau dari media lokal memang ada semacam ulasan yang.
Kan memang sudah menurut media lokal sudah ada yang mengklaim yaitu.
Jamaat Ul Ahrar ya.
Jamaat Ul Ahrar itu adalah cabang dari.
TTP. TTP itu.
Tehriki Taliban Pakistan.
Dia mengklaim memang bertanggung jawab terhadap bom bunuh diri itu.
Nah, kenapa dilakukan di Lahore, di taman terbuka?
Ya memang menurut dia, menurut juru bicaranya.
Menurut juru bicara dari Jemaat Al-Uhrar itu.
Bahwa memang serangan itu dilakukan sengaja di tempat yang ramai.
Pada hari Minggu sore itu sedang dilakukan libur Paskah begitu.
Pak, kemudian karena ini tempatnya di taman terbuka.
Pertanyaan terakhir nih Pak.
Apa seruan dari KBRI terhadap warga negara Indonesia di sana?
Karena kita khawatir bisa saja karena ini taman terbuka.
Warga negara tidak.
Ya, warga negara Indonesia bisa saja menjadi korban begitu, Pak, di sana.
Jadi sejak kita mengetahui tadi malam, kira-kira pukul 8 waktu Islamabad.
Kita sudah segera di KBRI melakukan koordinasi dan segera mengeluarkan himbauan.
Kita juga membuka hotline dan hotline itu juga sudah disampaikan ke Jakarta.
Siapa tahu bahwa WNI itu mengontak Jakarta karena tidak tahu nomor hotline KBRI.
Jadi kita terus memantau hingga tadi pagi dan hingga sekarang kita terus melakukan pemantauan.
Dan sudah memberikan peringatan ke seluruh warga negara.
Indonesia yang berada di Lahore dan Pakistan pada umumnya untuk berhati-hati.
Tidak bepergian ke tempat tempat rame, apalagi di tengah hari mulai malam.
Jadi kita harus meminta mereka, kita sudah meminta mereka harus berhati-hati gitu. Baik.
Baik, terima kasih informasinya.
Duta Besar Republik Indonesia untuk Pakistan, Pak Iwan Suyudi, telah bergabung bersama kami.